Sementara itu, Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto mengembalikan formulir pendaftaran bakal calon gubernur Sulawesi Selatan ke PDI Perjuangan.
Ia optimistis bisa dapat dukungan dari partainya.
Diiringi ratusan relawan, Wali Kota Makassar Danny Pomanto tiba di kantor PDP PDI Perjuangan Sulawesi Selatan di Jalan Urip Sumoharjo, Makassar.
Kedatangannya khusus untuk mengembalikan formulir pendaftaran bakal calon gubernur Sulawesi Selatan.
Dhani jadi orang pertama yang mengembalikan formulir pendaftaran setelah PDI Perjuangan membuka penjaringan bakal Cagup dan Cawagup Sulsel.
Dhani optimistis bisa mendapatkan dukungan partainya karena ia merasa sudah menunjukkan kinerja baik setelah menjabat sebagai Wali Kota Makassar dua periode.